Presiden Joko Widodo meminta agar perusahaan strategis milik pemerintah ditingkatkan terkait pemenuhan kebutuhan di tubuh TNI.
Ini disampaikan Panglima TNI Marsekal Hadi Cahyanto setelah bertemu dengan Presiden di Istana Bogor, Jawa Barat.
Menurut Marsekal Hadi, tujuan dan keinginan kepala negara adalah agar pemerintah tidak bergantung produk industri strategis luar negeri.
Kepada Panglima, Presiden mencontohkan untuk membangun industri kapal yang lebih besar bisa dilakukan selain PT PAL di Surabaya, Jawa Timur.
Dalam pertemuan itu, Panglima TNI juga melaporkan masa transisi peralihan kepemimpinan di tubuh TNI yang telah terlaksana dengan lancar.
Bapak Presiden menginginkan bahwa industri strategis ini terus ditingkatkan.
Karena untuk mendukung kebutuhan dari Angkatan Darat, Angkatan Laut, dan Angkatan Udara.
Tentunya hasil dari industri strategis ini.
Sangat diperlukan, termasuk adalah dukungan-dukungan yang sangat penting adalah.
Seperti hasil dari yang sudah dilaksanakan oleh PT PAL, PT Pindad, dan PT DI.
Sehingga industri strategis ini tentunya diperlukan perkuatan untuk mendukung kegiatan-kegiatan yang diperlukan oleh.